Biasanya kita di extra time atau babak kedua sudah menurun, tapi sekarang dilihat secara fisik dan mentalnya seimbang lah sama Korea.
Kemarin ada peluang sih dan dia menyesalinya.
Jadi waktu di grup keluarga juga kemarin dia ada.
Evaluasi introspeksi sendiri untuk penyelesaian akhir.
Nah, itu di grup keluarga tadi apa sih, Mas, yang dibahas, Mas, soal apa sebelum pertandingan atau pas ke pertandingan apa aja yang dibahas?
Kalau sebelum pertandingan memang biasanya kita cuma menyemangati, mendoakan aja sih.
Nggak berat-berat untuk Marcel, tapi kalau selesai pertandingan biasanya kita ada untuk koreksi dari kakaknya, dari orang tuanya.
Jadi kalau setiap pertandingan biasanya kita evaluasi.
Jadi dia biasanya dengerin dan dia kadang juga mengutarakan juga.
Biasanya evaluasi setelah pertandingan.
Mas, ini kan Marcel melaju ke semifinal ya.
Semifinal. Apa? Apa dia mengatakan ambisinya dia nggak nantinya?
Kalau targetnya sendiri, kalau dari awal dia apa?
Piala Asia ini dari grup memang untuk Olimpiade.
Jadi di nomor 1, 2, 3 itu targetnya dan harapannya kita keluarga sih bisa.
Jelang semifinal nanti.
Kalau Marcel sih ya kita cuma mengevaluasi, maksudnya.
Kasih masukan saat dia setelah pertandingan itu.
Jadi kekurangannya apa? Mungkin kemarin itu dia ada peluang, mungkin belum harinya.
Karena waktu lawan Jordan mungkin itu harinya.
Jadi lebih ditingkatkan itu biar dia bisa konsisten untuk mencetak gol atau assist gitu aja sih. Saya Muhammad Syahreza. Saksikan.